Aduh, Positi, bagusnya ya Positi tuh kalau mau ngomong-ngomong ke Butet lah.
Kenapa sih?
Harus ada Ustadz Musa gitu.
Saya kayak kenal tuh.
Kasian dia dimarahin.
Emang kau menyeberang jalan?
Kau itu emang menyebalkan.
Butet, kamu tuh ya kerjaannya tuh marah-marah.
Pusing dia pala ini.
Kau juga ya.
Pengkangkung perusuh.
Gak salah denger tuh.
Lari sekencang-kencangnya.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Kalian nggak lihat apa ini sayur nih masih panas banget nih.
Sini.
Apa sih itu harusnya nyalahin si Amalia.
Di sini tidak ada.
Kolam renang.
Bukan kolam renang.
Maaf.
Nah, biar Lukman aja.

Aduh, aduh, ada bercanda aja.
Gimana?
Beneran.
ya udah biar aku aja kerjaan laki laki
Jangan. Tuang.
Panas, panas, panas. Srikiti, kamu.
Kejam, itu air panas. Saya mau kasih tahu ini air panas.
Tenang.
Aduh, tolong nyalain, nyalain airnya. Ya, Pakde, pakai mati lagi, ngikut ngambek juga ini dia. Aduh. Mungkin.
Torennya kudu diisi dulu, Pak De. Mana rusak lagi. Aduh. Aduh. Bagaimana ya? Aduh, tiup. Ya. Aduh. Aduh. Aduh. Aduh.
Jangan pakai ludah.
Aduh, udah sakit bau lagi. Aduh. Ya.
Becanya kalau nggak salah yang tadi nih. Tuh, warnanya sama.
Isinya juga anak bocah. Ini kalau nggak Haikal, Asun nih.
Wih lah, pakai tutup tutupin. Ustadz mau dibohongin. Nggak bisa lah ya.
Ade lihat ini enggak?
Dua anak kecil bawa-bawa beca, yang satu itu rambutnya sipit, yang satu lagi matanya ikal. Eh, kebalik.
Yang satu rambutnya ikal, yang satu matanya sipit, lihat gak?
Udah deh, gak apa-apa deh.
Biar saya cari sendiri aja deh anak anaknya deh.
Ih, ih, ih, itu uang 100 ribuan siapa ya jatuh?
Asun. Eh, mau ke mana kamu, ah?
Ulala. Asun, kamu ini tuh santri, masa bohongin Ustadz? Nggak bakal bisa sampai kapan pun. Haikal mana Haikal?
Lah, terus kamu sendiri ngapain di sini?
Ah,
Nggak tahu.
Eh, kamu ini kan udah lama mondok di pesantren Kunanta. Ustadz sudah sering mengajarkan ya. Melalaikan waktu sholat aja itu hukumnya berat, apalagi meninggalkannya.
Udah, sekarang kamu sholat bareng sama Haikal. Nanti Haikalnya bawa ke sini ya, biar becanya Ustadz Musa yang mulia dasantun tungguin.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, kasihan banget Pak De.
Udah.
Kalian jangan lagi-lagi ya begitu. Itu kagak boleh.
Kalau sampai tuh panci yang isi sayur panas banget tumpah, itu bahaya. Panci isi air sayurnya lagi mendidih banget baru diangkat dari pohon.
Maksudnya dari.
Kompor, Neng, lagi mendidih, mateng terus Positi angkat bawa kemari.
Positif tuh bilang.
Emang pada nggak ngeliat itu pancinya ngebul ngebul begitu?
Itu baru ya Allah sayang, panas banget deh pokoknya, panas, panas.
Ya Allah, Positi ini ada apaan?
Ini Bu Ustazah, Pak Ustadz, tadi Butet sama Amelia lari-larian main kejar-kejaran. Pas banget saya lagi bawa panci isi sayur panas. Ya Allah, untung tuh panci kagak tumpah. Coba kalau sampai tumpah kan bahaya. Coba bayangin Pak Ustadz, coba bayangin, bayangin, coba bayangin.
Kok jadi marah-marah sama ustazah?
Ya Allah, itu tadi Ustazah, Pak Ustadz. Jadi tadi tuh saya saking gugupnya saya serahin tuh panci panas ke Pak De.
Jadi Paden yang nerima begini nih tangannya yang kena. Lagian aturan kalau kena apa-apa yang panas, Pade, Pade itu jangan langsung lari.
Pakde itu obatnya.
Kucurin aja air yang mengalir. Pakde ngapain lari keluar?
Saya itu lari ke kamar mandi mau cari air buat ngebasuh ini, namun kerannya pada mati positif, rusak semua, makanya kepanasan.
Pakde, tangannya nggak apa-apa?
Pakde, Pakde, Pakde, tenang ya Pakde. Kalau untuk pertolongan pertama pada kecelakaan, serahkanlah kepada Butet, Ayu dan Lilis.
Ayo Lilis, kalian siapkan ya obat-obatan buat Pak De.
Lah Pak De. Sabar ya, Pak De. Sabar-sabar dulu, Pak De.
Pak De duduk.
Aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Gimana ini?
Sudah diakui, Pak De. Sabar, Pak De.
Nah, nih Pak D, kalau tangan Pak D itu terkena luka panas, pertolongan pertama yang dilakukan itu adalah mengompres.
Dengan es batu. Betul. Mana mana mana, sini sini sini.
Masukkan sini, masukkan sini. Iya Pak De. Jadi dibuat dulu seperti ini kan? Iya. Perlahan.
Aduh, aduh. Pelan dulu, Pak De, bentar. Tahan, Pak De. Aduh, aduh, aduh. Atau kata Positi tadi disiram pakai air yang mengalir. Nih, nih, nih, nih. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Bismillahirrahmanirrahim.
Kalau tangannya masih sakit kayak gitu, dikasih salep biar.
Aduh. Aduh, aduh. Aduh. Aduh. Aduh. Udah.
Iya ya, kok jadi dingin begini? Udah agak mendingan daripada yang tadi panas banget.
Enak, Nah, sekarang Pak De tinggal ditunggu biar dikit lagi paling sembuh. Iya, sabar ya. Amin, amin, amin. Aduh, aduh, aduh, aduh.